Kita ke informasi pertama, Joyce Waru, pelaku penamparan petugas Bandara Sam Ratulangi Manado diperiksa penyidik Polresta Manado pada Jumat sore.
Ya, Polda Metro Jaya dipilih sebagai tempat pemeriksaan demi efektivitas waktu dan jarak dalam proses penyidikan karena Joyce sedang berada di Jakarta.
Didampingi dua penasihat hukumnya, Joyce Waru menjalani pemeriksaan selama 3 jam.
Joyce mengatakan ia telah meminta maaf kepada korban atas penamparan yang ia lakukan dan menyesal sudah bertindak di luar batas.
Saat diperiksa, Joyce ditemani suaminya yang merupakan Jenderal Purnawirawan Polri.
Sementara itu, tim penasehat hukum Joyce menyatakan telah menghubungi keluarga korban untuk menyelesaikan masalah ini secara kekeluargaan.
Saya sangat menyesali atas kejadian di Bandara Sam Ratulangi tanggal 5 Juli 2017, Rabu kemarin. Saya meminta maaf.

Iya, pas banget.